Lagi-lagi kasus suap yang melibatkan penegak hukum terjadi.
Seorang hakim agung dan PNS di lingkungan Mahkamah Agung ditangkap.
Ditahan setelah menerima suap senilai total 2 miliar rupiah lebih.
Ini menunjukkan mafia peradilan di Indonesia masih merajalela.
Korupsi di sektor peradilan seperti lingkaran setan, banyak yang bermain dan saling menutupi dengan rapi.
Penawaran tentu tak akan berhenti jika permintaan tetap terjadi.
Bagaimana hukum bisa benar ditegakkan di Indonesia?
Jika hakim yang katanya wakil Tuhan rela gadaikan integritas demi uang. Kita bahas malam hari ini dengan narasumber yang bergabung secara virtual. Ada Mas Miko Ginting, juru bicara Komisi Yudisial. Mas Miko, selamat malam. Malam, Mbak Putri. Terima kasih atas waktu Anda. Ada Mas Zainal Arifin Mukhtar, Mas Uceng, Ketua Pusat Kajian Anti Korupsi UGM Pukat UGM. Mas Uceng, selamat malam. Selamat malam, Mbak Putri. Terima kasih atas waktu Anda, Bapak-Bapak. Saya ke Mas Miko terlebih dulu.
Pertanyaan ini sudah ditanyakan beribu-ribu kali hari ini.
Tapi sebenarnya bagaimana pengawasan yang dilakukan KY selama ini?
Ya, ini jadi satu momen untuk kita melihat ya bahwa sistem pengawasan terhadap hakim dan aparatur peradilan itu bekerja. Gitu.
Jadi saya mau memakai sudut pandang itu karena kalau kita lihat bagian dari proses penegakan hukum ini kan juga bagian dari proses pengawasan.
Begitu ya. Dan kalau kita tidak lupa gitu.
Sebelum ini juga sudah pernah ada satu kali operasi tangkap tangan ya.
Baru-baru ini dilakukan di Pengadilan Negeri Surabaya.
Dilakukan oleh KPK dan kemudian Komisi Yudisial dan juga Mahkamah Agung juga melakukan koordinasi erat.
Terkait dengan hal itu gitu.
Saya mau melihatnya dalam kacamata bahwa ini justru menunjukkan bahwa pengawasan itu bekerja.
Itu tidak lantas mengabaikan semua banyak sekali problem-problem yang belum diadres.
Nah, untuk itulah kemudian.
Ke depan sebenarnya yang perlu dilakukan adalah bagaimana kita memperkuat sistem pengawasan itu.
Termasuk memperkuat sistem deteksi dini gitu ya.
Kayak dengan pencegahan-pencegahan penyimpangan-penyimpangan.
Dan saya kira ini clear sekali pesannya.
Kalau kita tadi dari KPK dan Komisi Yudisial dan juga Mahkamah Agung.
Pesannya clear sekali bahwa untuk para pelaku pelaku penyimpangan gitu.
Ruang untuk melakukan penyimpangan itu semakin lama.
Kali kedua KPK sudah melakukan operasi tangkap tangan dalam kurun waktu yang berdekatan.
Dan bukan tidak mungkin kalau tidak dihentikan gitu.
Maka Anda yang menjadi berikutnya begitu.
Mas Miko, apakah Anda ingin menyampaikan bahwa pengawasan yang dilakukan KY itu tidak
Bukan berarti bentuk pencegahan atau bagaimana?
Ya, itu bagian dari pencegahan.
Dan saya kira ini yang perlu kita lihat juga dalam relasi lembaga ini.
Begini, Komisi Yudisial itu kan fokus pada hakim ya.
Dan kemudian dimensinya etik dan perilaku.
Nah, sementara misalnya Mahkamah Agung punya rentang kendali sampai tidak hanya hakim.
Tapi juga aparatur peradilan gitu.
Dan juga staf di lingkungan Mahkamah Agung.
Nah, kalau kita lihat misalnya dalam kasus ini kan.
Pintu masuknya dari staff ya.
Terutama di bagian kepanitraan.
Nah, kalau misalnya dan KPK misalnya dia juga punya kewenangan yang.
Apabila pelanggaran-pelanggaran perilaku itu berujung pada
Dugaan tindak pidana korupsi.
Maka dia juga bisa melaksanakan kewenangannya.
Jadi tiga kewenangan lembaga ini.
Seakan-akan memang berbeda-beda.
Tapi kalau kita bayangkan.
Jika bisa dikolaborasikan dalam satu framework gitu ya.
Dalam satu kerangka untuk memperkuat pengawasan peradilan.
Saya kira ke depan juga ruang-ruang penyimpangan perilaku itu bisa ditutup. Gitu.
Oke, tapi Kaye, bukankah Kaye juga menerima keluhan?
Yang masuk gitu kan.
Dari mereka yang berperkara.
Selama ini di
Prosesnya bagaimana setelah menerima keluhan itu?
Ya, tentu ada proses.
Mungkin bukan untuk kasus ini ya.
Tapi pasti ada kasus-kasus yang lain.
Kita menerima banyak sekali laporan-laporan dari masyarakat.
Misalnya setiap tahun itu.
Ada 2.000 sampai 3.000 laporan masyarakat.
Terkait dengan dugaan pelanggaran perilaku hakim.
Tapi dari 2.000 sampai 3.000 itu memang angka yang bisa diverifikasi.
Dan kemudian memenuhi dugaan pelanggaran perilaku itu kan juga apa.
Sangat jauh ya.
Nah, setelah diverifikasi, ditindaklanjuti.
Terlapor dan pelapor, saksi-saksi juga diperiksa.
Maka kemudian direkomendasikan sanksinya kepada Mahkamah Agung.
Untuk ditindaklanjuti gitu.
Nah, selain itu kalau sanksinya misalnya pemberhentian.
Begitu ya, baik dengan hormat maupun tidak dengan hormat.
Maka Komisi Yudisial dengan Mahkamah Agung itu mengadakan.
Satu majelis namanya Majelis Kehormatan Hakim.
Nah, tahun ini kita sudah mengadakan 3 kali Majelis Kehormatan Hakim ya.
Untuk di apa?
Empat terperiksa gitu, dan kita sudah memberhentikan empat terperiksa tersebut.
Oke, oke, saya ke Mas Uceng sekarang.
Mas Uceng, ini bukan hal baru seperti puncak gunung es.
Selain pengawasan, apakah betul di tingkat Mahkamah Agung
Di tingkat kasasi ini banyak ruang-ruang gelap, banyak celahnya.
Ya, saya kira kan pertama yang harus kita pahami.
Bahwa kasus ini bukanlah kasus hanya hakim semata ya.
Kita lihat bahwa ada upaya suap dilakukan oleh.
Cara yang kemudian bekerja sama dengan orang internal Mahkamah Agung.
Itu melibatkan hakim.
Artinya saya kira begini, yang pertama adalah kita harus pahami bahwa wajah.
Mahkamah Agung adalah wajah di semua sektor.
Itu juga barangkali wajah di aparat penegak hukum lainnya.
Sistem lainnya seperti pengacara.
Dan yang kita bicarakan hari ini.
Nah, yang kedua, saya kira Mahkamah Agung ini buah dari rezim ketertutupan.
Sebenarnya, karena sudah sekian lama kita selalu bicara bahwa.
Mahkamah Agung harus berani membuka diri.
Membuka diri itu dalam artian memang tidak semua perkara harus dibuka persidangan ya.
Memang tidak semua tentu saja.
Tapi paling tidak ada beberapa perkara yang barangkali bisa dibuka persidangannya.
Misalnya judicial review di Mahkamah Agung itu sudah sekian lama selalu kita bicarakan bahwa harusnya dibuka.
Bukan juga sekedar membuka sidang.
Tetapi barangkali adalah subsistem lain.
Misalnya putusan itu harus cepat, harus langsung tayang.
Supaya orang kemudian paham.
Karena Mahkamah Konstitusi sendiri sudah mampu melakukan itu.
Di konstitusi hanya berjarak beberapa menit setelah dibacakannya putusan.
Putusan langsung sudah bisa diakses.
Semua orang sudah bisa mendapatkan itu.
Saya kira keterbukaan keterbukaan macam itu sedikit banyak bisa menipiskan yang seperti ini.
Yang ketiga, saya kira memang wajah Mahkamah Agung ini persis yang dibilang Mbak Putri tadi.
Bahwa ini adalah puncak gunung es.
Dari sekian banyak cerita sebenarnya.
Kalau yang beredar di publik, yang dilaporkan, yang diceritakan, yang dibahas.
Ini berulang-ulang untuk mengatakan bahwa ada permintaan dari orang Mahkamah Agung tersebut.
Atau ada permintaan dari pegawai.
Atau misalnya di pengadilan negeri atau di pengadilan tinggi.
Saya kira cerita itu ya melahirkan bisa dikorelasikan dengan.
Sebenarnya putusan Mahkamah Agung yang bernada ajaib.
Putusan ini lahir dari analisis yang ajaib, lahir dari analisis yang tidak pas.
Itu kenapa sebabnya saya selalu mengatakan.
Intervensi terhadap Mahkamah Agung itu memang harus.
Kita kan begini, Harus apa, Mas? Harus apa?
Mas Uceng? Secara teori yang namanya independensi memang penting. Ya.
Pasti.
Yang namanya hakim harus independen itu pasti.
Itu dijaminkan di semua instrumen internasional.
Di semua kesepakatan hakim selalu mengatakan independensi itu penting.
Tetapi jangan pernah lupa bahwa independensi itu harus diimbangi dengan yang namanya integritas.
Kalau integritasnya tinggi, independensinya bisa dijalankan.
Kalau kita balik ke sejarah, karena problem di Mahkamah Agung soal integritasnya itulah.
Yang melahirkan Komisi Yudisial kan.
Seluruh hadirnya Komisi Yudisial itu adalah.
Karena rendahnya independensi Mahkamah Agung.
Kita butuh diintervensi, itu di booster.
Butuh untuk diperbaiki integritasnya.
Nah, saya kira di tengah tsunami saat ini ya,
Yang dialami oleh Mahkamah Agung.
Saatnya kita menyuarakan kembali itu bahwa independensi Mahkamah Agung itu harus diintervensi.
Dikuatkan supaya kemudian bukan independensinya dikuatkan.
Tapi integritasnya yang dikuatkan.
Makanya saya kira peran Komisi Yudisial menjadi penting.
Untuk kita dorong, untuk termasuk saya mengatakan Komisi Yudisial memang harus rajin-rajin.
Untuk melakukan eksaminasi putusan.
Untuk melihat apakah putusan itu lahir dari logika hukum yang baik.
Itu ekosistem yang ajaib gitu.
Dan saya kira dari situ sebenarnya.
Daya ingat atau kemudian daya monumental mempelajari putusan.
Itu bisa mengingatkan hakim untuk mengambil putusan secara lebih baik gitu.
Intinya adalah integritas itu selalu berkaitan dengan independensi.
Kalau integritasnya bermasalah, kesalahan besar kalau independensinya kita tinggikan.
Yang kedua, tentu saja ini adalah lahir dari
Masih ada problemnya di tubuh pengawasan dan pembinaan di Mahkamah Agung.
Oke, tidak berfungsi ya Badan Pengawas MA itu?
Tidak berfungsi Badan Pengawas MA, Mas Uceng?
Mau mengambil sisi baiknya.
Dengan mengatakan bahwa masih ada ruang yang
Jadi pada saat yang sama.
Kalau kita lihat misalnya pengawasan itu bagi ya.
Ada pengawasan yang bersifat pra tes preventif.
Pengawasan yang bersifat fungsional seperti komisi yudisial.
Ada pengawasan yang bersifat seperti misalnya penangkapan.
Seperti misalnya yang dilakukan KPK.
Saya kira di dua level yang bawah ini masih terganggu gitu.
Dengan di level fungsinya.
Ya, karena kita ketahui sendiri.
Mahkamah Agung saat ini reluctant dengan pengawasan yang dilakukan oleh Komisi Yudisial.
Dalam banyak hal.
Rajin melawan kewenangan kewenangan yang dipunyai oleh Komisi Yudisial itu malah hakim hakim itu sendiri.
Seperti kita tahu banyak judicial review yang dilakukan di Mahkamah Konstitusi.
Itu dilakukan oleh hakim-hakim.
Saya kira kalau kita mau menyempurnakan dari hulu ke hilir di wilayah pengawasan,
Mulai dari prevensinya.
Dan pengawasan di tingkat kurasinya.
Saya kira tiga-tiganya itu harus diterima menjadi sebuah pengawasan yang memadai.
Hanya satu yang diandalkan seperti KPK.
Atau yang hanya dua yang diandalkan dibanding yang lain.
Kira kondisi ini akan berulang.
Seperti kita tunggu juga ya, KPK sendiri menurut saya agak gamang gitu.
Kemarin sebenarnya tiba-tiba mengumumkan ada hakim.
Lalu tiba-tiba mundur belum tentu ada hakim.
Betul, betul. Iya.
Buat publik menaruh catatan tersendiri terhadap proses ini. sudah menunjukkan
Yang kelima dan yang tidak kalah pentingnya, Mbak Putri,
Kita harus akui.
Ada problem di wilayah seleksi hakim itu sendiri.
Kita harus ingat.
Kalau saya keliru mohon saya diingatkan.
Seingat saya Pak Dimyati ini sendiri punya problem.
Ketika melalui proses seleksi dulu.
Masih ingat ada uang yang di uang suap.
Yang dugaan uang suap di toilet itu.
Ya, yang kemudian sempat heboh.
Dan saya ingat saya nama Pak Dimyati inilah yang kemudian hadir di situ.
Walaupun kemudian proses verifikasinya tidak terjadi.
Bahkan kemudian tetap didukung lolos.
Ini adalah problem di wilayah seleksi.
Pemilihan hakim.
Tingkat komisi yudisial sendiri dengan segala hukum.
Ini catatan terhadap itu.
Tapi di lain sisi,
Proses seleksi di DPR sendiri punya problem besar.
Bagaimana mungkin orang yang punya track record.
Atau kemudian ada problem, ada masalah.
Ada dugaan penyuapan yang kemudian dibahasakan secara besar.
Itu masih mudah melenggang untuk kemudian terpilih menjadi hakim konstitusi.
Ada posisi yang harus disadari.
Bahwa wajah proses seleksi kita itu tidak terlalu menarik di hadapan cermin.
Dan kelimanya memang harus dipoles.
Kalau kita tidak menghendaki lagi kejadian seperti penangkapan hakim agung ini terjadi.
Ya, ya, baik.
Baik, kita sekarang jeda dulu.
Nanti setelah jeda saya mengutip.
Yang disampaikan Mas Uceng.
Saya tanyakan ke Mas Miko.
Betulkah yang disampaikan Mas Uceng?
Ada penolakan, ada reluktansi yang kemudian dilakukan justru.
Dari Mahkamah Agung sendiri atau hakim.
Para hakim agung sendiri.
Dengan munculnya terhadap posisi atau lembaga komisi yudisial.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast. Anda kembali bersama.
Kami di CNN Indonesia Newscast, kami masih membahas soal dugaan suap Hakim Agung.
Yang tentu saja mencoreng wajah hukum Indonesia.
Saya ke Mas Miko Ginting, juru bicara Komisi Yudisial.
Apakah betul tadi yang disampaikan oleh Mas Uceng?
Mas Miko, memang ada penolakan, ada ketidaknyamanan.
Dari hakim-hakim kemudian untuk berhadapan dengan Komisi Yudisial.
Jadi memang kerjasama itu tidak pernah terjadi.
Atau sulit terjadi?
Memang soal ini ya.
Batas kewenangan.
Dan ini memang perdebatan yang belum usai.
Jadi soal mana batas kewenangan Komisi
Mana batas kewenangan pengawasan Mahkamah Agung.
Lagi misalnya kalau kita lihat.
Kan pelanggaran itu ada yang pelanggaran murni begitu ya.
Suap, selingkuhan, dan sebagainya.
Tapi juga ada pelanggaran-pelanggaran yang sifatnya.
Memang pelanggaran terhadap hukum acara.
Dan itu maksudnya dianggap teknis judisial.
Tapi ada juga pelanggaran-pelanggaran yang ada irisannya.
Jadi pelanggaran perilaku dengan pelanggaran yang sifatnya teknis yudisial ini.
Nah, irisan inilah yang kemudian belum diselesaikan sampai hari ini.
Jadi dampaknya apa?
Dampaknya adalah banyak rekomendasi rekomendasi komisi yudisial.
Yang diberikan kepada Mahkamah Agung tidak bisa ditindaklanjuti gitu.
Karena alasan Mahkamah Agung adalah berargumentasi.
Bahwa ini masuk dalam ranah teknis judisial.
Yang merupakan bagian dari kemandirian hakim.
Nah, saat ini kita sudah mendorong.
Ada satu mekanisme namanya pemeriksaan bersama, Mbak Putri ya.
Jadi ini akan di.
Kalau memang ada perdebatan mengenai rekomendasi dari Komisi Yudisial begitu.
Maka Mahkamah Agung dan Komisi Yudisial melakukan pemeriksaan bersama-sama.
Jadi dari situ kan ada kesimpulan ya.
Sudah pernah ada yang dilakukan seperti itu?
Lagi kemudian tidak ditindaklanjuti.
Sudah pernah ada yang dilakukan seperti itu, Mas Miko?
Pemeriksaan bersama itu?
Belum pernah, belum pernah terjadi.
Dari 2011 program bersama itu dibentuk.
Antara Mahkamah Agung dengan Komisi Yudisial mengenai pertama.
Hari ini belum pernah dilakukan.
Kita coba exercise ya dalam politik.
Dan kita akan lihat bagaimana pembelajaran dari.
Praktik itu nantinya.
Dan apakah proses itu akan dilakukan di saat ini?
Untuk memeriksa Sudrajat Dimyati?
Kalau Komisi Yudisial.
Untuk kasus yang jadi.
Kita akan melakukan pemeriksaan.
Dalam dimensi etik perilaku.
Sementara itu kan ini.
Proses penegakan hukum juga sedang berjalan di Komisi Pemberantasan Korupsi.
Ya. Itu juga harus hormati secara bersama-sama.
Masalahnya masalah timing saja.
Nah, kapan akan dilakukan?
Apakah memang bersamaan?
Atau nanti setelah proses di KPK itu selesai.
Dan ini tidak hanya untuk Sudrajat Dimyati, Mbak Putri.
Karena satu orang tersangka yang lain kan juga hakim.
meskipun itu hakim judisial ya
Tapi tetap saja hakim.
Jadi ada dua hakim yang kemudian.
Sampai saat ini ya, sejauh ini akan kita periksa.
Tapi kapan melakukan pemeriksaannya?
Apakah setelah proses
KPK. Nah, kita akan koordinasi erat dengan KPK dan Mahkamah Agung begitu.
Jika ingin memberantas ini.
Mulainya dari mana?
Ada permintaannya, ada penawarannya.
Muter aja di situ terus.
Ya, saya kira memang pada akhirnya ini bukan faktor tunggal ya.
Tidak ada faktor.
Jadi tidak ada, tidak tunggal.
Nihil kita berharap sebuah panasea, satu obat yang kemudian bisa menyembuhkan semua hal.
Saya kira mau terpaksa harus dikerjakan semuanya.
Saya bilang tadi proses seleksi diperbaiki dan itu separuh kerja KY dan.
Pada saat yang sama, pembinaan dan pengawasan diperbaiki.
Ada kerja Mahkamah Agung di situ, ada kerja Komisi Yudisial di situ, ada.
lembaga hukum di situ.
Lalu kemudian proses penguatan kelembagaan di Mahkamah Agung itu harus dilakukan.
Transparansi harus dilakukan.
Upaya untuk lebih membuka tanggung jawab besar ke publik itu dilakukan.
Plus pada saat yang sama aparat penegak hukum lainnya atau subsistem lainnya juga harus diperbaiki.
Kepengacaraan, polisi, jaksa, dan lain sebagainya.
Karena separuh juga problem ini juga ada di sana.
Saya kira pada akhirnya memang ini adalah kerja yang harus dilakukan secara sendiri.
Tidak mungkin kerja yang satu dibanding yang lain.
Mungkin tinggal dipetakan saja mana yang harus dilakukan lebih utama.
First thing first lah dipikirkan.
Dalam kasus ini saya kira first thing first-nya adalah segera.
Menyelesaikan yang apa yang ada di depan.
Yaitu memberikan simbol monumental bahwa jangan main-main misalnya dengan perkara seperti ini.
Saya kira Mahkamah Agung dan Komisi Yudisial bisa mengambil langkah yang keras, cepat, dan kemudian cukup monumental.
Segera menghilangkan benalu benalu seperti hakim yang korup ini.
Plus di saat yang sama.
Saya kira apa yang disampaikan oleh pengacara bahwa dia akan membongkar kasusnya secara lebih detail itu harus dilakukan.
Jadi saya kira ini potret media peradilan.
Dalam konteks mafia peradilan itu tidak pernah ada pelaku tunggal kalau dalam mafia peradilan.
Selalu butuh proses kerjasama kolektif, bareng-bareng, rame-rame, dan melibatkan orang banyak.
Karena saya kira itu bantu. Walaupun
Tetap saja pengacara ini berdosa besar ya dalam tanda kutip karena menjadi pelaku.
Tapi pada saat yang sama,
Jika memang dia punya itikat untuk membongkar ini.
Itu harus difasilitasi untuk kemudian bisa membongkar.
Bisa membutuhkan tentakel tentakel atau kaki kaki yang ada di mana mana.
Itu yang paling cepat.
Sedangkan yang lainnya saya kira tetap harus dilanjutkan.
Perbaikan judisial, penguatan Mahkamah Agung.
Penguatan seleksi, dan kerja-kerja yang tadi sudah saya sampaikan.
Baik, kita masih menunggu tentunya perkembangan kasus ini.
Sekali lagi terima kasih Mas Uceng sudah bergabung malam hari ini.
Zainal Arifin Muhtar, Ketua Pusat Kajian Anti Korupsi UGM.
Dan juga Mas Miko Ginting, jurubicara Komisi Yudisial.
Terima kasih Bapak-bapak, sehat selalu.